Manusia atau siluman?
Gadis manis hatinya resah.
Kasian daun-daun yang tak bersalah.
Manusia pun dibilang siluman.
Suaramu hanya terdengar.
Di telingaku.
Dan mengapa kau berada di sini?
Aku sedang mengikuti seekor kelinci kecil.
Yang diikuti segerombolan serigala yang sangat ganas.
Aku sudah menduga kau bajingan tengik.
Jangan main pedang.
Nanti aku bisa terluka.
Aku memang ingin kau mampus.
Aku masih punya nenek yang sudah pikun.
Kalau aku mati, siapa yang akan merawatnya?
Ilmu pengirim suaramu sungguh hebat.
Tapi tidak bisa silat.
Habis, aku cuma diajar teriak-teriak di gunung sama nenek.
Suaraku bisa bergema ke mana-mana.
kau juga bisa kalau mau
Kau juga bisa kalau mau.
Ayo kita teriak-teriak.
Nenekku juga bilang aku sableng.
Pikiranku sedang kacau.
Salah-salah, nanti kau bisa kubunuh.
Kau sebetulnya cantik.
aku jadi takut
kau tidak tega membunuhku kan
boleh tanpa tempat istriku

kau nemu dirinya
Membunuhku kan?
Nah.
Daku.
Ibumu.
Sudah meninggal juga.
Tapi tidak dikuburkan di sini.
Jenazahnya dibakar dan dibuang ke laut.
Ayahku dibunuh oleh seorang bajingan.
Ibuku bunuh diri karena mempertahankan kehormatannya.
Bajingan itu telah menghancurkan keluargaku.
Apakah bajingan itu bernama Kalingundil?
Maaf, aku harus pergi.
Kasihan nenekku ditinggal sendirian.
Siapa lagi yang mau mencoba-coba memaksaku?
Saya harus meringkusmu.
Majulah kalau kau mampu.
Kau mau jeruk lagi? Siapa pun dirimu, kuharap kau
Kalau gadis itu terlibat, jadi urusanku juga.
Apa hubunganmu dengan dia?
Ibuku dan ibunya sama-sama dikuburkan di sini.
Setan alas, kau mau mencari mampus?
Ih.
Goloknya mana ini?
Hei.
aku sudah mencari
Aku kan sudah bilang.
Aku tidak punya urusan dengan kalian.
Buat apa kita mesti berkelahi?
Waktu di rumah makan kau pernah mengatakan pembunuhan kepala desa Jatiwalu.
Apakah Kalingundil terlibat dalam pembunuhan itu?
Kaliguni membakar rumah Rana Weleng bersama Majineng dan Krocoweti.
Mereka hampir saja membunuh anak kepala desa itu yang masih bayi.
Hahaha.
dolomita tidak sama yang yang dulu berakhir
juno dan kecoweta asira
Wira!
Kau kaget dengan kedatanganku.
Aku baru ingat, kau yang bekerja sama dengan Adipati Setaboga.
Untuk memeras penduduk desa Bojong Nipah.
Bukan hanya kerjasama. Justru aku yang mengatur semua itu.
Kau tentu tidak kenal dengan wajahku.
Tapi kau tidak akan pernah lupa dengan orang yang telah kau buntungi tangannya.
Kau Kalingundil?
Iya, aku memang Kalingundil.
Kau bukan Kalingundil.
Aku kenal betul wajah dan sepak terjangnya.
Di dunia gaib, mana ada hal yang tidak mungkin.
Rahasia Telaga Siluman Biru telah merubah wujud dan semangatku.
Dil.

Kesempatan yang aku berikan dulu padamu.
Ternyata tidak kau gunakan.
Untuk hidup secara baik-baik.
Makam putrimu belum lagi kering, Kalingundil.
Kau terlalu sombong, anak muda.